Terbang langsung dari Papua Nugini.
Presiden Joko Widodo hadir dalam pembukaan.
Kongres keempat Partai Demokrat di Surabaya, Jawa Timur.
Kongres juga dihadiri beberapa menteri Kabinet Kerja.
Mantan menteri dan tokoh nasional lain.
Seperti Wiranto, Hatta Rajasa,
Sutiyoso, dan Khairul Tanjung.
Susilo Bambang Yudhoyono selaku Ketua Umum Partai Demokrat.
Menyampaikan dukungannya terhadap pemerintah.
Partai Demokrat mendukung penuh keputusan dan kebijakan pemerintah.
Yang tepat dan sesuai dengan harapan rakyat Indonesia.
Sedangkan sikap yang ketiga.
Partai Demokrat akan mengkritisi.
Dan memberikan koreksi.
Manakala ada kebijakan pemerintah.
Yang dirasa tidak tepat.
Sementara Presiden Joko Widodo.
Mengingatkan peran penting partai politik untuk pembangunan.
Saya memang berusaha keras.
Untuk hadir dalam setiap kongres.
Munas maupun Rakernas partai politik.
Karena saya melihat peran penting partai politik.
Bukan hanya bagi proses konsolidasi demokrasi.
Namun juga dalam upaya kita bersama.
Mencapai cita-cita bernegara.
Seperti termaktub dalam konstitusi kita.
Setelah sambutan Presiden Jokowi dan Susilo Bambang Yudhoyono.
Kongres keempat Partai Demokrat akan berlangsung hingga Rabu,
Hasil kongres akan mengusung Ketua Partai Demokrat.
Untuk periode 2015 hingga 2020. Yogi Tujuliarto,